Udah tahu mau ngomong apa?
Udah, udah. Sekarang saya udah fokus lagi nih.
Gak boleh mikir makanan, minuman yang enak-enak.
Memang yang satu ini apa ya?
Makanannya betul-betul bisa membuat kita drooling.
Drooling itu apa ya bahasa Indonesianya dan.
Kepengen banget apa ya nangis Bombay. Gitu deh.
Saking kepengennya gitu loh.
Dulu kita barangkali masih ingat ya.
Kalau waktu masih SD itu di luar, di halaman.
Itu suka ada yang jualan es serut.
Nah, memang makanan ini makanan yang sekarang populer kembali.
Namun dengan tampilan yang lebih kekinian.
Dengan aneka topping yang berbeda.
Namanya es kepal susu.
Nah, tidak hanya itu, ada Japanese Puff Ice Cream.
Yakni jenis kue sus dengan isian ice cream lezat.
Yang diadopsi dari jajanan Jepang pun.
Menjadi buruan para pecintanya.
Seperti apa ini, lihat dulu liputannya untuk Anda.
Siapa yang tak suka dengan ice cream?
Rasanya yang manis dan segar memang disukai banyak orang.
Pasti tahu kan menu yang sedang viral yang satu ini?
Es serut dengan aneka jenis coklat yang melimpah.
Dan beragam taburan topping yang menggiurkan.
Mulai dari disajikan menggunakan mangkuk.
Hingga dikreasikan dalam buah kelapa.
Harganya ramah di kantong, yaitu mulai dari
yap es kepal susu
Rupiah. Yap, es kepal susu.
Makanan penutup atau dessert ini memang sedang hangat.
yang hangat dibicarakan

Untuk mendapatkan satu mangkuk es kepal susu ini,
Orang harus rela antri.
Jajanan asal negara tetangga Malaysia yang dipopulerkan pertama kali di Yogyakarta ini.
cajanan asal negara tetangga malaysia yang dipopulerkan pertama kali di yogyakarta ini
cajanan asal negara tetangga malaysia yang dipopulerkan pertama kali di yogyakarta ini
Susu bubuk coklat dan aneka topping sesuai.
sebenarnya hanya menggunakan bahan yang sederhana
Dan kacang. Menjadi primadona, menu es kepal pun dimanfaatkan sebagai aji mumpung oleh.
Para pelaku industri kuliner. Pasalnya, dalam satu hari bisa habis ratusan mangkuk dengan
Omset 6 juta per hari. Selain menu es kepal susu, ada juga menu dessert lain yang tak kalah viral.
Bentuknya bulat dengan topping warna-warni dengan isi es krim dengan aneka rasa. Yap,
Japanese Ice Cream Puff. Jenis kue sus yang diadopsi dari jajanan Jepang.
Ini menjadi buruan para pecintanya sejak beberapa bulan belakangan ini.
Soalnya waktu lihat di Instagram pengen banget ya, dia kan luarnya.
Puff itu, terus dalamnya es krim. Jadi terus aku ingat pertama kali makan langsung satu.
Itu tuh habis langsung dalam berapa menit karena enak sekali. Populer di media sosial,
Membuat es krim kekinian ini banyak diburu. Dalam sehari, salah satu tempat yang menyajikan menu
es krim ini adalah pabrik pabrik yang diberikan oleh pemerintah jepang dan juga pemerintah indonesia
Sekedar untuk food selfie atau menikmati rasanya yang khas.
Ice cream yang juga populer di Jepang ini menyajikan pilihan baru untuk pecinta ice cream. Media sosial.
Tentu menjadi senjata marketing bagi sebuah usaha. Namun menjaga kualitas produk lebih
Penting untuk mempertahankan loyalitas pelanggan. Dian Permatasari, Bandung.